Dan kita ke informasi selanjutnya.
Kami mendapat informasi jika jembatan Babat Widang yang menghubungkan antara Kecamatan Lamongan dengan Kecamatan Tuban, Jawa Timur ambruk.
Dan untuk mengetahui kebenaran informasi ini kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kapolres Tuban AKBP Sutrisno.
Selamat siang, Pak Sutrisno.
Selamat siang, Mas. Ya.
Pak Sutrisno, sejauh ini apakah informasi yang kita dapatkan itu benar Pak bahwa jembatan menghubungkan Widang dan Babat ini benar-benar ambruk gitu Pak?
Iya, jadi perlu saya sampaikan, laporkan bahwa jembatan yang menghubungkan antara Kecamatan Widang, Kabupaten Tuban dengan Kecamatan Babat, Kabupaten Lamongan, kebetulan di pas perbatasan ini.
Salah satu sisi yaitu sisi barat ambruk. Kemudian akibat kejadian itu ada 3 truk yang masuk.
Ada 3 truk yang masuk, satu dan truk, dua truk tronton, dan satu sepeda motor.
Kemudian ada korban, sementara kami ketahui ada dua, satu pengemudi truk, satu pengemudi motor.
Sekarang kami sudah evakuasi satu, satunya masih terjebak di dalam truk.
Oke. Sejauh ini kondisi korban yang masih terjepit di dalam truk masih hidup atau sudah tidak bernyawa lagi, Pak Sutrisno?
Tidak bernyawa lagi.
Oke, baik. Itu jembatan kan ada dua lajur.
Ya Pak, barat dan juga lajur timur.
Nah, kemudian lajur satunya lagi apakah masih bisa digunakan, Pak?
Yang satu sisinya bisa digunakan karena itu lebih baru.
Jembatannya lebih baru.
Oke, berarti yang ambruk ini adalah jembatan yang bangunan lama begitu ya Pak ya?
Ya, jembatan lama yang ambruk satu ini.
Oke, lalu selanjutnya apakah ada rekayasa lalu lintas, Pak?
Mengingat bahwa hanya satu jalur saja yang bisa digunakan untuk arus transportasi ini, Pak.
Ya, betul. Kami sudah lakukan evakuasi, termasuk untuk rekayasa lalu lintas, koordinasi dengan Polres Lamongan.
Kebetulan samping kami Polres Lamongan yang itunya ini perbatasan kebetulan, jadi dua Polres yang nangani.
Ya, apakah memungkinkan, Pak, jika jembatan yang dalam kondisi masih baru ini digunakan untuk dua jalur atau masih membutuhkan penelitian lagi untuk mengikuti?
Apakah bebannya cukup untuk dilewati dua jalur kendaraan?
Ya, masih bisa karena kita atur gantian untuk melewatinya.
Ada saran-saran tertentu, Pak, bagi para pengguna jalan untuk agar mungkin tidak terjebak kemacetan?
Saya yakin pasti di sana terjadi kemacetan cukup panjang akibat ambruknya jembatan ini, Pak.
Ya, betul, kami berharap kepada seluruh warga pengguna jalan untuk yang menggunakan jalur dari Lamongan menuju ke Tuban.
Untuk mencari.
Jalan alternatif untuk sementara waktu ini.
Iya, satu pertanyaan lagi Pak, apakah dugaan sementara, apakah memang ini konstruksinya dinilai memang tidak kuat?
Atau seperti apa, Pak?
Ya, ya. Ada telepon sebentar, sebentar, sebentar. Ya, saya telepon lagi sebentar, ya.
Apakah ini karena memang konstruksi tidak kuat atau memang karena bangunan sudah tua atau seperti apa?
Saya belum bisa memastikan itu, masih dalam tahap penyelidikan.
terima kasih pak
Ya baik, terima kasih Pak Sutrisno.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia News Report pada kesempatan siang hari ini.
Dan demikian tadi kami juga baru saja mendapatkan informasi bahwa jembatan yang menghubungkan antara Kabupaten Tuban dan Lamongan.
Tepatnya di jembatan ini satu sisi ambruk.
Sementara satu sisinya lagi masih bisa digunakan.
Meskipun aparat kepolisian masih terpaksa harus menggunakan rekayasa lalu lintas untuk membuat satu jalur ini bisa digunakan dari dua arah.
terima kasih pak sutrisno
Dari video yang berdurasi sekitar 1 menit 30 detik ini.
Tampak warga membuka peti mati jenazah COVID-19.
Saat akan dimakamkan di tempat pemakaman umum.
Oleh pemerintah kabupaten.
Tapi itu hanya dilakukan di pulau.
Nah, seharusnya sosialisasi itu dilakukan.
Oleh masyarakat Jakarta.
Yang notabene nanti akan berwisata ke Pulau Seribu.
Pak Lukman, terakhir singkat saja pertanyaan saya.
Tadi Anda menyinggung soal pariwisata.
Apakah sudah ada reportnya?
Terkait dengan pariwisata yang berkurang.
Gara gara pemilihan sebaru ini?
2 hari yang lalu.
Itu sudah ada pembatalan wisata.
Sekitar hampir 200 orang lah.
Direktur yang membatalkan.
Ini mesti ada edukasi dari pemerintah kepada masyarakat.
Ya kan, secara umum DKI.
Bukan hanya di Pulau Seribu.
Sehingga masyarakat DKI merasa nyaman.
Dan aman ke Pulau Seribu gitu loh.
Itu yang kita minta dalam tuntutan kita pun.
Tadi kepada pemerintah kabupaten.
Dan di situ juga ada dari Dinas Kesehatan.
Semoga ada jalan keluar.
Terima kasih Pak Lukman Hadi.
Oke, terima
Sudah bergabung dengan Connected malam hari ini.